Kamu lupa ya Tante bilang semalam apa sama kamu?
Jangan berhubungan lagi dengan Pak Haris dan keluarganya.
Kamu nggak bisa dibilangin ya, Mila?
Tapi sekarang kondisinya beda, Tante.
Papa sangat terpukul karena kejadian kemarin, Tante.
Dan sekarang papa nggak mau cuci darah, Tante.
Assalamualaikum, Pak Haris.
Tadi saya telepon ke rumah.
Dan kata Ibu Tini, Pak Haris sudah berangkat ke kantor.
Jadi saya langsung sini.
Saya harus masuk ke kantor.
Karena saya banyak pekerjaan yang belum terselesaikan.
Bukannya harusnya Bapak di rumah aja, istirahat.
Jangan terlalu memikirkan kerjaan, Pak.
Kalau saya di rumah aja,
Saya seperti orang sakit parah.
Bapak memang sedang sakit parah, Pak.
Bapak harus sadari itu.
Dan sekarang muka Bapak pucat.
Apa jangan-jangan hari ini harusnya Bapak cuci darah?
Kalau begitu gimana kalau ke rumah sakit aja, Pak?
Kenapa Bapak bisa sampai pucat?
Terima kasih ya atas perhatian kamu.
Nanti Bapak akan ke rumah sakit.
Gimana kalau sekarang aja, Pak?

Kamu gak usah repot-repot nganterin saya ke rumah sakit.
Saya bisa sendiri kok.
Bapak jangan menyiksa diri Bapak seperti ini, Pak.
Kenapa bawa begini?
Itu karena kata-kata mama saya di pemakaman waktu itu kan, Pak?
bukan karena bapak
Bukan karena itu.
Mama kamu itu benar.
Semua kata-katanya benar.
Bu Ambar itu nggak salah.
Justru harusnya saya bersyukur.
Karena Kamila itu berada di keluarga yang tepat.
Kesalahan saya itu terlalu besar untuk dimaafkan.
Jadi saya pantas menerima ini semua.
Ini surat dari kami untuk Pak Haris.
Tadi dia titipkan pada saya.
Surat dari Kamila.
Kalau gitu saya permisi dulu ya, Pak.
Terima kasih ya, Fadil.
Dalam surat pertama, Kamila menulis sebagai anak papa.
Dalam surat kedua, Kamila menulis sebagai Kamila.
Dan di surat ketiga ini, Kamila menulis sebagai Kamila Regina Putri, anak
Kamila bersyukur bisa dipertemukan dengan Papa.
Pertemuan itu adalah sebuah momen paling bahagia yang sudah lama Kamila impikan.
Sayangnya, ternyata pada akhirnya tidak seindah yang Kamila bayangkan.
Tapi biar bagaimanapun juga, Kamila bahagia.
Sudah berhasil menjalankan amanat Mama untuk mencari Papa.
Namun saat ini, Papa dan Kamila belum dapat bersatu.
Ada masalah besar bagaikan jurang yang menganga di antara keluarga Kak Fadil dan keluarga Papa.
Tapi Kamila yakin akan ada suatu hari yang tepat untuk Kamila dan Papa saling bertemu dalam suasana yang bahagia.
Dan Kamila akan tetap menanti hari itu.
Papa jaga kesehatan.
Kamila mohon Papa juga bertahan untuk menunggu sampai datangnya hari bahagia itu.
Kediaman keluarga Renaldi.
Iya, Eyang. Memangnya kenapa sama Papa?
Tolong kasih tahu Mila sekarang Papa kenapa?
Papa kamu seharusnya cuci darah dari kemarin.
Tapi dia nggak mau.
Sedangkan kondisinya sudah sangat mengkhawatirkan.
Eyang takut kalau kita tidak cepat-cepat bawa Papa ke rumah sakit.
Nanti malah terjadi hal-hal yang tidak diinginkan sama papa kamu.
Eyang mohon kamu bujuk bapak kamu untuk cuci darah ya.
Yakin kamu pasti bisa melakukan itu.
Terus sekarang Papa ada di mana ya?
Papa ada di mana? Papa ada di rumah?
Enggak, enggak. Papa nggak di rumah.
Papa di kantor.
Padahal tadi Eyang sudah larang.
Tapi papa kamu tetap nekat juga ke kantor.
Eyang khawatir sekali.
Ya Allah, ya udah sekarang Eyang tenang aja ya.
Kamila akan berusaha ke situ ya.
Tenang.
Kamu lupa ya Tante bilang semalam apa sama kamu?
Jangan berhubungan lagi dengan Pak Haris dan keluarganya.
Tapi sekarang kondisinya beda, Tante.
Papa sangat terpukul karena kejadian kemarin, Tante. Dan sekarang Papa nggak mau cuci darah, Tante.
Kalau Papa nggak cuci darah itu bahaya, Tante. Papa bisa celaka.
Tante, Mila mohon Tante, tolong izinin Mila ketemu sama Papa ya, Tante.
Mila mohon, Mila mau menguatkan Papa, Mila mau bujuk Papa, tolong Tante.
Tante bilang enggak, kamu nggak boleh ketemu sama Pak Haris.
Tante gak mau kamu ketemu sama Pak Haris dan kamu pulang membawa ginjal cuma tinggal satu.
Astagfirullahaladzim, Tante. Papa tidak seperti itu, Tante.
Nggak seperti itu gimana?
Pak Haris itu sudah tega meninggalkan kamu selama 20 tahun, Mila.
Mengambil ginjal kamu bukan hal yang sulit untuk dia.
Menurut Taufan, apa yang Mama lakukan ini udah sangat berlebihan.
Berlebihan gimana, Taufan?
Dan Kamila cuma meminta untuk bertemu Pak Haris.
Masa gitu aja nggak diizinkan sih, Ma?
Kalau apa yang terjadi sama Pak Haris.
Itu dialami oleh Fadil, Ma.
Kalau suatu saat nanti Fadil nggak boleh bertemu dengan Kafa anaknya.
apa mama tegas
Tega, Ma. Fadil tidak akan mengalami kejadian seperti ini.
Fadil itu beda, Taufan.
Fadil itu adalah laki-laki yang bertanggung jawab.
Dia berani menentang Mama demi menikahi Kamila.
Sedangkan Pak Haris tidak.
Dia lari dari tanggung jawab.
Berani berbuat tapi tidak berani bertanggung jawab.
Jadi menurut Mama, dia pantas menerima hal itu.
Ma, di dunia ini nggak ada seorang pun yang sempurna, Ma.
Semuanya memiliki kesalahan.
Dan kesalahan yang dilakukan oleh Pak Haris.
Itu udah dimaafkan oleh Kamila, Ma.
Dan kalau Kamila aja udah maafkan.
Kenapa sekarang malah mama yang marah?
Sudah, Taufan, kamu nggak mengerti.
Mama berhak melakukan ini karena Mama tahu keluarga Pak Haris itu seperti apa.
Mama nggak mau Kamila disakitin.
Mama nggak mau mereka menyakiti hati Kamila seperti mereka menyakiti hati kamu dan Mama.
Sakit sekali rasanya, Taufan.
Mah, kalau alasan mama untuk marah adalah karena perkataannya Eyangnya Alena.
Taufan sendiri udah ikhlas kok, Ma.
Dan sudah lama Taufan memaafkan hinaan itu.
Gak usah dipikirin lagi ya, Ma.
Taufan nggak mau masalah ini diperpanjang.
Enggak. Sekali enggak ya enggak.
Ini bukan urusan Mama.
Mama nggak berhak mengatur-ngatur Kamila, Ma.
Bisa-bisa mama akan sangat berdosa karena telah memisahkan orang tua dari anaknya.
Mama ngerti nggak sih, Ma?
Taufan, kok kamu malah membela Pak Haris?
Tante, Kak Taufan udah ya, tolong jangan bertengkar.
Taufan nggak membela Pak Haris, Ma.
Taufan membela Kamila.
Karena Taufan tahu, Kamila pasti sedih, Ma.
Dan dia akan merasa sangat bersalah kalau sampai terjadi apa-apa dengan papanya.
Dan itu semua karena.